Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu.
Din, suara lu palesnya parah.
Lim, Kang Ojek mau pindah pangkalan.
Ah, yang bener.
Ya iya, emang lu baru tahu.
Ke pengkolan deket perumahan sana, Bang.
Jauh dari warung yang ini, tapi deket sama rumah lu, Lim.
gak ada yang mau pindah pangkalan

Lu bisa-bisa kagak pada nongkrong di sini lagi dah.
Nah, mendingan lo pindahin aja warung sono ke deket rumah lo.
Kan udah ketahuan sini kurang begitu rame.
Biarpun sono agak masuk dikit.
Kali aja lebih rame.
Tumben ide lu cemerlang.
Ide gue mah pasti cemerlang.
Lu yang kagak pernah.
Jak, saya pulang.
Gorengan aja.
Kalau cuma buat saya sih cukup, Bang. Tapi.
Mau ke mana, Be?
Gua ada urusan.
Udah rapi belum?
Udah kayak ABG, Be.
Lu ngeledek gua, Sur.
Dari mana lu, Din?
Diajarin main gitar.
Ngapain lo kepengenan banget bisa gitar?
Gua mau nyanyi lagunya.
Emang lo masih demen sama Ani?
aku nggak parkir
Kum. Salam. Bapak udah makan? Belum.
aduh kok dua kan apa kali waspin
Kamu beli aja nasi.
Di warung.
ya cuma yang
Goreng ikan.
Udah tuh, Pak.
Din, sekarang lo nyanyi aja, kagak usah pakai gitar dah.
Suara lu palesnya parah.
Enggak, Bang.
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Eh, dari mana Pak Sofian?
Ini Bang Deddy dari percetakan.
Istri saya butuh kemasan buat bisnis rendangnya.
Oh, sudah mau pulang, Bang Deddy?
Pak Sofian nggak mau bungkus kacang hijau dulu?
Oh, enggak, terima kasih.
Saya takut gemuk.
Kayaknya lo kagak bakat nyanyi sama main musik.
Ya mana gua tahu.
Lo ngelukis kek, lo baca puisi.
Kalau kagak lu main drama.
Agustusan masih lama.
Ya udah, lo baca puisi dah.
Lu baca, bukannya bikin.
Baca, lu deklamasi.
Ah, kayak anak-anak sekolah.
Kalau Agustusan dong.
Lo mah dari tadi ngomonginnya Agustusan mulu.
Udah sekarang lo ke toko buku.
Lo beli buku puisi.
Nah, lo belajar dah baca puisi.
Sih lu? Kan lu tahu gua pengen sama si Mae. Eh, temennya itu saingan gua. Ngerti kagak lu? Oh, baru ngerti, Be. Pasar kue subuh itu bukanya dari jam berapa, Bang? Pasar kue subuh di Senen atau Blok M itu biasanya.
Pasar tradisional tutup, mereka langsung buka. Oh, seperti itu. Kalau mau cari kue,
Tapi bukannya jualannya harus banyak.
Mereka ratusan bahkan sampai ribuan. Ayo kita makan, Tis. Iya, Pak. Assalamualaikum, Pak E. Nggih, Pak.
Terus kalau bapak ada apa-apa.
Ngomong sama Entis aja atuh, Pak.
Bapak teh mau naik haji.
Bapak gue barusan nelpon.
Dia bilang kalau belum bisa ngasih cucu nggak apa-apa.
Berarti belum rejeki.
Bapak gue cerita.
Kalau temennya itu punya motor baru.
Kapan gue mau beliin motor buat bapak gue?
Sampai jumpa.
goal masa saya menjadi proyektor di indonesia